Chipping yang akurat sangat dibutuhkan dalam permainan short game.
Dan terdapat dua jenis pukulan chipping yang paling umum.
Dan kami akan mengulasnya masih dalam segmen Golf Club berikut ini.
Oke, kali ini kita ketemu lagi di segmen Golf Club.
Dan Sheryl barengan sama Abi Sahari.
Dan hari ini kita juga akan ngebahas tentang chipping around the green.
Yang artinya adalah
Chipping around the green itu kita lakukan sewaktu bola kita dari approach shot kita.
Pukulan kedua, ketiga, atau keempat tidak mendarat di green dan rest di green.
Jadi objektif kita adalah untuk nge-chip sedekat-dekatnya ke dalam lubang.
Atau kalau bisa dimasukkan langsung ke dalam lubang.
Dan ada beberapa tipe chip.
Perbedaan dari mereka itu dari ball trajectory-nya.
Atau ketinggian dari bolanya.
Dan rollnya lebih sedikit.
Atau kita bisa juga nge-chip dengan pukulan yang trajectory-nya lebih rendah.
Dan rollnya lebih banyak.
Mendekati ke lubang.
Dan ada tips-tipsnya tentunya kan.
Ya, akan saya peragakan.
Kita akan mulai mencoba bagaimana caranya untuk chipping di sini.
Pertama-tama saya akan memperagakan chipping di mana bolanya terbangnya lebih rendah.
Dan rollnya lebih banyak.
Yang ini pukulan yang resikonya lebih rendah.
Karena saya mulai dengan yang lebih gampang juga dipukulnya ya.
Oke, dan fungsinya dulu.
Tapi kalau untuk ini apa? Nah, kan.
Kita kan dari sini mau mendekati hole yang sana.
Nah, dengan cara chipping yang ini, kita nggak usah jatuhin bolanya terlalu deket-deket ke lubang.
Kita bisa jatuhin bolanya sekitar sini.
Nanti bolanya akan ngerol mendekati ke lubang sendiri.
Oke, sekarang ini.
Tipe yang kedua ya pukulannya ya.
Perbedaannya antara ini dan yang tadi.
Bolanya yang ini akan terbang lebih jauh.
Dan ngerollnya lebih sedikit.
Nah, dan kita pakai stick yang loftnya lebih banyak.
Ini 60 derajat.
Yang tadi saya pakai 52 derajat.
Yang berarti ball trajectory-nya akan lebih tinggi.
Kan ini lebih risiko.
Tapi bolanya lebih terbangnya lebih jauh.
Tapi pas mendarat langsung berhenti.
Nah, biasanya ini dipukul ketika greennya licin.
Dan slope-nya sangat turun.
Di dalam hal ini kan ini nggak terlalu turun dan nggak terlalu licin.
Makanya pukulan yang lebih efektif itu pukulan yang rendah yang pertama. Yang pertama.